Satu masalah aja belum selesai loh.
Belum ada penjelasannya.
Nino waktu itu pulang dari rumah gue jam berapa?
Terima kasih ya, Di.
Udah bawain aku makan siang.
Padahal tadi waktu kita ketemu di lift,
Itu aku baru aja pengen makan siang di luar.
Dan gue tahu semuanya itu.
Mending lu makan ini.
Supaya lu tenang.
Sekarang siapa ya?
Orang yang bisa balas budi ke gue.
Apa nggak usah aja ya?
Aduh, iya deh.
Mendingan gak usah deh.
Kayaknya Bella juga sibuk.
Kamu ngapain di kantor ini?
Kamu ke sini mau ketemu sama siapa?
Mungkin bisa aku bantu antar.
Kamu bawa apa di?
Kelihatannya kayak makan.

Tadi saya nggak sengaja dari rumah sakit.

Lewat ke sini terus mampir aja ke sini gitu.
Rumah sakit sejahtera maksud kamu?
setau aku rumah sakit sejahtera itu
Sejahtera itu.
Jauh ya dari kantor aku?
Iya, Bel, sebentar.
Ya.
Ya.
Saya ke sini mau.
Ngasih ini buat kamu.
Buat.
Kenapa kamu tiba-tiba menghindar dari saya.
Apa saya udah ngelakuin yang salah ya buat kamu?
Apa aku bilang ke Adi aja ya alasannya apa?
Sa, Mama mau ngucapin terima kasih banyak kalau kamu mau datang ke sini, support Mama, support Nino ya.
Iya ma, pasti ma.
Aku juga ikut pulang ke Jakarta.
Nino biar di sini aja mah.
Pasti banyak yang diurusin juga kan di sini.
Aku juga balik. Oh.
Kalau udah siap semuanya kita berangkat sekarang ya, Ma.
Ini kayak dejavu.
Ya, mungkin lewat musibah Nino.
Kita diberikan kesempatan.
Mengulang kebahagiaan dalam kebersamaan.
Aku bawa kopernya ya, Ma.
Hati-hati ya, besar soalnya kopernya.
Yang waktu itu.
Lo jemput gue dari rumah.
Dan kita pergi.
Lo inget gak sih gue pulangnya jam berapa?
Belum malem kok.
Kan kita bilangnya masih sore.
Di, gue tuh lagi serius.
Lo tuh pulang sebelum tengah malam.
Tapi kalau gue nggak salah dengar,
Gue gak tahu sih.
Karena gue juga gak kenal sama orangnya.
Jangan bikin masalah.
Sama tuh cowok.
Mending balik bareng gua.
Lo jangan kurang ajar ya.
Menurut lo gue tuh cewek apaan, hah?
Masa iya sih dibawa sama mereka?
Gak mungkin deh, Di.
Karena gue inget kalau gue tuh pulang naik taksi.
Dan Nino tuh.
Nino dilihat kok gue naik taksi.
Bukan, Nino itu cowok yang bantuin gue waktu gue rusuh.
Gak mungkin bawa gue, kan gue naik taksi.
Lu tuh gak sadar.
Baru pulangnya yang kayak lu ceritain yang naik taksi.
Tapi tetap aja nggak mungkin, Di.
Karena Nino itu bilang sama gue dia lihat gue naik taksi.
Sienna, namanya juga cowok.
Terus ada tiga cowok itu.
Dan salah satu cowoknya gue tampar.
Terus dia yang bawa gue.
Masalah aja belum selesai loh.
Belum ada penjelasannya.
Nino waktu itu pulang dari rumah gue jam berapa?
Terima kasih ya, Di.
Udah bawain aku makan siang.
Padahal tadi waktu kita ketemu di lift,
Itu aku baru aja pengen makan siang di luar.
Iya, sama-sama Bel.
Tapi kamu udah kenyang kan sekarang?
Melanjutkan obrolan kita tadi dalam.
Akhir akhir ini berubah sama saya.
Ya, sebelumnya saya minta maaf ya.
Kalau saya memang pernah.
Melakukan salah sama kamu.
Yang mungkin saya juga nggak sengaja lakuin itu.
Kamu gak salah, cuman.
Memang akunya aja sengaja menjaga jarak.
Menjaga jarak.
Ya karena sesekali menjaga jarak, kita berjauhan itu ada baiknya juga sih.
Gak tahu ya, Di.
Semenjak deket lagi sama kamu.
Aku ngerasa terlalu kekanak-kanakan.
Kayak remaja bucin lah istilahnya.
Jadi aku pikir mungkin ada baiknya jika kita menjaga jarak.
Kita bisa fokus sama hal-hal mungkin yang lebih harus kita pikirin.
Mengontrol keinginan, mengontrol

Keputusan aku untuk menjaga jarak.
Biar kita bisa saling mengerti aja apa yang kita butuhin, apa yang kita perluin.
Pada saat kita masih remaja sih, ekspresif bukan suatu masalah ya.
Setelah kita seperti ini, kayaknya jadi kurang pantas.
So, aku pengen kasih kamu waktu dulu deh.
Ya, kita menjaga jarak.
Biar kamu mungkin juga tahu apa yang hati kamu butuhin.
Oke.
Pemeriksaan Bu Andin udah selesai.
Dan suster juga sudah memberikan vitamin tambahan.
Semoga dengan tambahan vitamin itu bisa untuk Bu Andin kembali bertenaga ya, Pak.
Ini masalah yang.
Kemarin sempat minta pulang itu.
Kalau misalkan memang harus istirahat di sini, udahlah.
Saya juga jagain di sini terus 24 jam.
Sebenarnya kondisi Bu Andin ini masih butuh observasi, Pak.
Tapi kalau Bu Andinnya bersikeras untuk pulang, akan saya pertimbangkan lagi ya.
Ya, tapi kalau misalkan.
Yang saya bilang tadi kondisinya memang lebih baik ada di rumah sakit udah.
Istirahat di sini dulu aja, Dok.